Presiden Joko Widodo meminta semua pelayanan publik menjadi lebih efektif dan efisien.
Bukan hanya di sektor perizinan bisnis besar.
Namun juga tingkat terkecil seperti pembuatan KTP, SIM, dan akte kelahiran.
Praktek percaloan dan pungutan liar juga harus segera dihentikan.
Jokowi akan membentuk tim khusus terkait pemberantasan praktek percaloan tersebut.
Peningkatan pelayanan publik ini bisa ditingkatkan dengan menggunakan sistem informasi berbasis teknologi.
Sehingga proses lebih mudah, cepat, serta ada kepastian biaya.
Saya tidak ingin lagi mendengar keluhan-keluhan rakyat mengenai pelayanan publik.
Yang berkaitan dengan lamanya pelayanan, dioper sana-sini, berbelit-belit.
Tidak jelasnya waktu, tidak jelasnya biaya.
Saya kira semuanya ini harus hilang. Kurangi sebesar-besarnya dan hilang.
Kemudian praktek-praktek percaloan.
Pungli, dan lain-lain, ini juga sama harus hilang.
Selain terkait kemudahan perizinan dan pemberantasan praktik percaloan,
Presiden Joko Widodo juga mengkritik belum efektifnya fungsi iktp.
Baik untuk akurasi data penduduk maupun sistem komputerisasi iktp.
Di rapat terbatas pelayanan publik, Jokowi meminta informasi identifikasi kependudukan terintegrasi.
Dan bisa diakses secara online.
Dan saya harapkan juga sistem data informasi.
Identifikasi kependudukan juga harus sudah tunggal, terintegrasi.
Dan bisa dipakai untuk kebutuhan dan diakses secara online.
Dengan sistem yang terintegrasi tidak diperlukan lagi nantinya banyak kartu.
Saya kira memang satu itu.
Cukup kalau dulu ini iktp ini benar.
Saya kira sebetulnya bisa dipakai untuk apa pun.